Inilah Sri Nuryati, 35 tahun, warga desa Sumberwudi, Lamongan, Jawa Timur.
Selain berprofesi guru PAUD, ia setiap hari menjadi sukarelawan vaksinator.
Yang bertugas mencari dan mendata warga yang belum atau tidak bersedia divaksin.
Setelah mengajar pada pagi hari, Sri langsung mendata atau mencari warga.
Yang belum disuntik vaksin COVID-19 pada siang hari.
Yang menarik, kader posyandu ini mengajak warga divaksin.
Melalui pengeras suara musola desa setempat.
Selain itu, ia memanfaatkan aplikasi pesan singkat.
Pendekatannya yang humanis membuat banyak warga akhirnya bersedia divaksin.
Kendati masih ada yang menolak.
Sri memutuskan menjadi sukarelawan vaksinator lantaran merasa terpanggil.
Setelah banyak warga yang meninggal karena terinfeksi COVID-19.
Ia adalah salah satu dari 20 sukarelawan vaksinator di desa setempat.
Meski tak mendapat bayaran, selama setahun menjadi sukarelawan vaksinator.
Sri berhasil mengajak ratusan warga divaksin, termasuk warga lansia dan penyandang disabilitas.
Baru saja saya dekati, saya rayu bagaimana caranya agar dia mau datang untuk vaksin.
Banyak yang mau, Bu Sri.
Alhamdulillah ada sekitar 100.
Sementara itu, bukan hanya tenaga kesehatan atau bidan desa yang terbantu.
Warga juga mengapresiasi perjuangan Sri.
Terutama untuk mempercepat program vaksinasi.
Seandainya tidak ada sosok Bu Sri di desa, kita melaksanakan vaksin.
Ini.
siapa yang mencari sasarannya juga
Siapa yang mencari sasarannya juga. Kalau

relah mencari sasaran baik
Yang mencari.
Sasaran di desa kan seperti sosok-sosok.
Seperti ini. Orangnya baik. Baik.
Relawan faksi.
Desa Sumberwudi memiliki 2.800 warga.
Yang tersebar di tiga dusun, yakni Dusun Semperat 700 jiwa.
Dusun Glogok 800 jiwa.
Dan Dusun Sumberwudi 1.300 jiwa.
Pada momen Hari Pahlawan 10 November ini.
Sri Nuryati menyebut akan terus berjuang menjadi sukarelawan vaksinator.
Dan mengajak warga divaksin.
Demi menyukseskan program vaksinasi.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.